Kok kita dilayanin? Iya dong, harus lain. Kalau laki-laki nggak boleh makan sambal langsung.
Dari cobek Pamali. Lah itu Bang Mamat kok boleh? Ih, Bang Mamat lain. Bang Mamat kan emang lagi ihi-ihi sama.
Cuci mukanya sekalian biar bersih ya. Beresnya.
Sendiri kok. Aduhnya udah.
Muka jangan dikobok.
Begini. Ah, perih ini mata. Oh. Udah.
Itu. Minyak dandanin deh lo. Biar rapi. Nah, dah. Sisir sekarang. Pakai minyak dikit biar mengkredep. Hanya.
Rujakan aja mesti pakaian begini. Ah. Mat, Mat, kalau lu nurut sama orang tua ya, hidup lu kagak.
Bakalan susah. Bagaimana nggak susah, buktinya sekarang nih susah nih gerak nih. Mat, lihat dong tampang lu tuh di kaca tuh.
Ganteng mat, keren ya Allah. Sekarang lu temuin teman-temannya si Halimeh ya. Lu lihat kira-kira.
Mana yang nyangkut di hati lo? Ntar biar nyak yang lamar. Ah, nyak. Kalau soal kawin ntar-ntaran dulu deh.
Ayo belum kepikir. Lagian cita-citanya belum kesampaian. Cita-cita? Cita-cita apa lagi? Umur lu sekarang
Udah berapa? Nih kulit nih udah mau keriput. Sebentar lagi udah bisa diwiron.
Aduh, Aduh, lu bawel amat sih. Wah, sih, Nyak.
Bang, lihatnya anak abang. Boleh kan? Jahile. Mau ke mana lu, Mat?
Mau kondangan. Kondangan, penataran. Lagian nyak, di bang rujakan aja suruh pakai.
Begini. Ah, emangnya ayo lurah. Ini kan baju safari gue yang baru kemarin.
Gue tebus. Tapi kan di abang kekecilan. Pinjem bentaran aja. Emangnya abang kagak mau dapat mantu? Ah, bukan.
Buka, buka, buka, buka. Buka udah. Buka. Udah, jangan dengerin.
Ah, belum dapat mantu udah korban baju baru. Gimana kalau udah nikah? Ludes bandai gue. Abang nyerocos.
Aja. Jambunya aja deh yang ditambahin. Tadi yang tadi. Bang Mamat, ya ampun, ganteng banget Bang Mamat. Mau kongres?
Masih montos ikut-ikutan di situ.
Si Mamat lagi diapain tuh? Udah deh, ini urusan anak muda. Lagi badan udah bau.
Aneh juga ikut-ikutan aja. Duh, masa begitunya. Sono ah.
Saya duduk di mana? Saya juga di mana dong? Mas Polo sama Bang Moncos berdiri aja ya. Loh, kalau
Berdiri terus kayak botol no. Udah ah, jangan bawel. Mau ikut rujakan nggak? Mau ikut dong. Kalau mau ikut diem.
Ini bumbu rujakannya Mas Polo sama Bang Moncos ya.
Kok kita dilayanin? Iya dong, harus lain. Kalau laki-laki nggak boleh makan sambal.
Langsung dari cobek, Pamali. Lah itu Bang Mamat kok boleh? Ih, Bang Mamat lain. Bang Mamat kan emang
Udah ya, udah cepetan nih.
Kita ngerjakan. Dari tadi udah dibikin. Ayo. Aduh.
Ayu-ayu ya. Enak banget. Asik nggak? Asik nggak? Pedes ya. Neng enak. Pedes. Sini dong. Nggak tahu dia kita kerjain.
Ah.
Sidik.
Ke mana sih tuh anak?
hai dapat lima
Sidik? Enggak, main layangan di lapangan kali.
Pok. Iya kali ya. Bandel tuh anak. Kerjanya ngayap mulu.
Iya deh, Meh. Pulang dulu ya, Meh ya. Pok, kayak ikut rujakan dulu sama kita.
Enggak deh, Me. Repot di rumah banyak kerjaan. Yuk, Me, pulang dulu, Me. Assalamualaikum. Salam. Rujakan lagi. Ih, dilalap nih. Bang Mamat kok diem aja sih? Cobain dong rujakannya. Saya nggak ngerujak, Res. Tin, lu kok diem aja sih? Suapin dong Bang Mamat.
Nyak, teman-teman aja mau pada pulang.